Kata dedolarisasi akhir-akhir ini kerap muncul dan menjadi fenomena di dunia ekonomi.
Hal ini terjadi karena beberapa negara menerapkan kebijakan.
Tak lagi menggunakan dolar Amerika Serikat dalam transaksi perdagangan mereka.
Baru-baru ini Argentina dan Tiongkok sepakat meninggalkan dolar.
Argentina berkomitmen mulai membayar transaksi impor dari Tiongkok menggunakan yuan. Tener el volumen de importaciones, mantener el ritmo del comercio económico entre la Argentina y China y mantener los niveles de funcionamiento económico que la Argentina necesita. Sementara itu,
Dan Tiongkok juga sepakat tak lagi menggunakan dolar dalam transaksi perdagangan kedua negara. Mereka sepakat beralih menggunakan mata uang sendiri, rial dan yuan. Rusia dan India juga sepakat menggunakan transaksi di luar mata uang dolar dalam perdagangan minyak. Selain itu, India dan Tiongkok berencana menjajaki kerjasama transaksi menggunakan mata uang negara mereka. Langkah ini dilakukan untuk
Mengurangi dominasi dan ketergantungan pada dolar.
Hegemoni dolar dalam transaksi global mulai goyah.
Data dari Administrasi Valuta Asing Negara mencatat,
Yuan berhasil mendepak dolar Amerika sebagai mata uang yang paling banyak digunakan.
Dalam transaksi lintas negara atau cross border pada Maret 2020.
Hasil riset lembaga makroekonomi Eurizon SLJ Capital menunjukkan.
Porsi pemakaian dolar Amerika sebagai alat cadangan internasional.
Lebih cepat pada 2025.
Lantas, bagaimana dengan Indonesia?
Indonesia juga memiliki kerangka yang sama dalam penggunaan mata uang rupiah.
Dengan negara lain dalam transaksi bilateral.
Sejauh ini penggunaan mata uang rupiah dalam transaksi bilateral.
Sudah dilakukan misalnya dengan Tiongkok, Australia, dan Singapura.
Pada 2 Mei, Indonesia dan Korea Selatan pun mengumumkan akan menggunakan rupiah.
Dan won sebagai pengganti dolar.
Kedua negara sepakat melakukan kerjasama dengan mendorong penggunaan mata uang lokal.
Negara masing-masing dalam transaksi bilateral.